Warganet bereaksi dengan viralnya foto yang memperlihatkan seekor komodo sedang berhadapan dengan truk pembangunan.
Foto ini diduga berada di kawasan Taman Nasional Komodo, Pulau Rinca, Nusa Tenggara Timur.
Tagar Save Komodo pun trending di lini masa Twitter, memperlihatkan keprihatinan warga atas pembangunan Jurassic Park tersebut.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, proyek ini diketahui milik pemerintah untuk membangun kawasan wisata eksklusif.
Rencana konstruksinya pertama kali dicetuskan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan di tahun 2010.
Pertanggungjawaban dibangunnya kawasan seluas 1,3 hektar ini pun diserahkan kepada Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
PUPR. Sementara itu,
Kementerian PUPR menjamin perlindungan kawasan konservasi fauna dan flora Taman Nasional Komodo.
Berdasarkan rilis resmi kementerian 25 Oktober 2020, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan,
Pembangunan infrastruktur pada setiap KSPN direncanakan secara terpadu.
Baik penataan kawasan, jalan, penyediaan air baku dan air bersih, pengelolaan sampah, sanitasi,
Dan perbaikan hunian penduduk melalui sebuah rencana induk pengembangan infrastruktur.
Yang mempertimbangkan aspek lingkungan, sosial, dan ekonomi.
Lewat rilis resmi yang sama pula, Kepala Balai Prasarana Permukiman Wilayah NTT, Herman Tobo juga menambahkan,
Proses pembangunan Jurassic Park selalu didampingi ranger agar tidak mengganggu habitat komodo.
varanus komodensis atau komodo merupakan hewan ekstrem dan memiliki kekuatan yang sangat baik
Komodo merupakan hewan endemik yang tersebar di 5 pulau.
Yakni Komodo, Rinca, Padar, Gili Montang, dan Nusa Kode.
Sementara pembangunan Jurassic Park dipusatkan di Pulau Rinca.
Pulau seluas kurang dari 200 km persegi dan terletak 2 jam perjalanan dari Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Data dari Balai Taman Nasional Komodo menunjukkan.
Populasi hewan purba ini di Indonesia sampai tahun 2019 cukup fluktuatif.
Bergantung pada stabilitas ekosistem dan ketersediaan mangsa bagi komodo.
Diperkirakan saat ini jumlah komodo berkisar di angka 3.000 ekor. Fani Imaniar, CNN.